Terima kasih Anda masih bersama kami di Kompas Petang, saya Cynthia Rompas.
Saudara, arus balik kendaraan di Tanjakan Gentong, Tasikmalaya, Jawa Barat macet 10 km.
Ribuan kendaraan terjebak macet hampir 4 jam.
Untuk mengurai kemacetan di jalur selatan Tasikmalaya, Polres Tasikmalaya Kota
Melakukan rekayasa lalu lintas dengan mengalihkan arus kendaraan dari arah Ciamis.
Menuju jalur alternatif Ciawi Singaparna via Garut.
Terlihat kemacetan, cuman masih bergerak. Jadi ramai dan meriah. Karena seperti lihat diarahkan ke jalur Singaparna itu.